Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports dari ajang Indonesia Masters 2020 pada babak perempat final. 5 dari 7 wakil Indonesia berhasil melaju ke babak semifinal.
Ganda putra masih menjadi sektor unggulan bagi Indonesia.
Tunggal putra Anthony Sinisuka Ginting berhasil mengamankan tiket menuju babak semifinal.
setelah menyingkirkan huang xiuyang dua puluh satu sebelas dua puluh satu empat belas
Pada laga semifinal nanti, Ginting akan bertemu dengan wakil Denmark Victor Axelsen.
Ginting menjadi satu-satunya wakil tunggal putra yang tersisa.
Setelah tunggal putra lainnya Jonathan Christie harus menyerah rubber game dari Anders Antonsen.
Dari sektor ganda putra, tiga pasangan yang masih terus melaju ke babak semifinal.
Pasangan senior Muhammad Ahsan dan Hendra.
Setiawan berhasil mengalahkan Liang dan Wang Qilin.
sempat gagal pada game pertama dengan poin sembilan dua puluh satu
9-21. The Daddies berhasil bangkit pada game kedua dan ketiga dengan poin 21-15 dan 21-19.
Bertemu dengan wakil Malaysia, pasangan nomor 1 dunia Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya pun berhasil mengamankan tiket semifinal.
Marcus Kevin unggul 21-13 dan 23-21 dari Goh Sze Fei dan Nur Izzuddin.
Analisa.
Khusus, kita cuma siap sama diri kita masing-masing aja.
Kita fokus sama permainan kita, yang penting kita terapin pola kita aja.
Dan mereka mainnya cukup bagus dan defense-nya juga rapat banget, nggak gampang mati.
Jadinya ya kita harus lebih siap dan lebih fokus sih.
Cuman harus lebih yakin juga main di sini kan.
Pasangan Fajar Alfian dan Muhammad Rian.
Adrianto pun berhasil melewati pasangan Denmark Kim Astrup dan Anders Krauk dengan rubber game.
Satu-satunya pasangan ganda putri yang tersisa.
Greysia Polii dan Apriyani Rahayu pun berhasil menang 21-15 dan 21-16 dari pasangan Jepang Nami Matsuyama dan Chiharu Ishida.
Pada laga semifinal nanti, Greysia Apriani akan bertemu dengan pasangan Korea Kim So-yong dan Kong Hyong.
Sementara itu ganda campuran Praveen Jordan dan Melati Daeva harus tersisih di perempat final.
Satu-satunya wakil Indonesia di sektor ganda campuran ini takluk dari pasangan non-unggulan Prancis, Tom Ciguel, Delphine Delrue.
sudah tertinggal pada game pertama sembilan belas dua puluh satu
19-21. Di game kedua, Pravin Melati sempat bangkit 21.
Namun pada game penentuan perolehan angka berjalan ketat dan Kiguel Delvin mengakhiri pertandingan dengan